Saat ini tidak banyak yang bisa dibanggakan dari prestasi sepak bola Indonesia.
Jangan dulu bicara Piala Dunia.
Di level Asia Tenggara sekelas SEA Games saja,
Timnas sepak bola kita tidak mampu berbicara banyak.
Generasi emas yang terakhir kali dimiliki Indonesia adalah
Skuad timnas yang tampil di SEA Games 1991 di Manila, Filipina.
Tim yang saat itu sebenarnya tidak diunggulkan.
Di SEA Games itu bahwa yang diunggulkan itu Thailand.
Jadi itu kita tidak menunjukkan bahwa kita itu tim yang super.
Walau tidak diunggulkan, Indonesia memang mampu tampil luar biasa.
Tim Merah Putih melaju ke semifinal dengan rekor sempurna di fase grup.
Begitu kita buat gol duluan, di situlah kita timbul kepercayaan diri kita.
Alhasil kita main bola tuh kayak.
Hutan. Jadi mainnya nggak ada capeknya gitu main.
Waktu itu kalau nggak salah Malaysia menang kita kan.
Setelah itu menang 0, makin percaya diri kita itu makin tinggi.
Indonesia pun memastikan satu tiket di partai puncak untuk bertemu Thailand.
Setelah menaklukkan Singapura di semifinal.
Salah satu penentu kemenangan Indonesia atas Thailand di final SEA Games 1991 adalah Sudirman.
Menjadi algojo terakhir Indonesia dalam drama adu penalti.
Libero andalan Indonesia itu masih ingat betul.
Saat-saat menegangkan yang ia alami.
Pada saat saya menuju ke bola, itu rasanya stadion yang begitu rame riuhnya itu kayak sepi gitu.
Pada saat itu saya hanya fokus satu tujuan, saya akan nendang ke kirinya kiper.
Ke pojok kirinya kiper.
Itu aja dalam hati saya menuju ke bola tuh hanya itu aja.
Ditendang ke kiri kiper, tendang ke kiri kiper, tendang ke kiri kiper gitu aja.
Alhamdulillah itu masuk.
Thailand nendang lagi berikutnya.
Bisa memblok tendangan tersebut dan kita langsung juara.
Dan itu penonton baru terasa stadion itu akan seperti mau runtuh.
Wah, karena supporter kita banyak sekali waktu itu.
Hal lain yang dirasakan oleh semua pemain timnas Indonesia saat itu adalah beratnya menu latihan yang diberikan pelatih asal Uni Soviet Anatoly Polosin.
Menu latihan yang juga menyebabkan beberapa pemain saat itu memilih untuk mengundurkan diri.
Dulu pernah naik gunung sampai
Kali di Lagadar kalau nggak salah ya, di Gunung Cimahi itu tempatnya Angkatan Darat kalau nggak salah.
Di situ latihan sampai 3 kali naik gunung turun gunung.
Itu dilakukan tanpa bola.
Karena saking beratnya ya, kalau memang itu diterapkan untuk saat ini saya kira tidak masuk akal ya.
Pasti tidak hanya satu dua pemain yang lari, ya pasti semua lari semua.
Memang awalnya ada pemain yang nangis juga waktu itu.
Kok kita pemain bola, kok disuruh naik gunung, apa maksudnya?
Kita waktu itu nggak tahu maksudnya kan, kita masih muda.
Ternyata setelah kita berhasil meraih emas itu, terus kita sadar, wah.
Ternyata latihan-latihan yang diberikannya adalah latihan-latihan yang untuk menguatkan mental kita menghadapi suatu kesulitan.
Dan kalau kita mau ternyata kita bisa gitu loh.
Racikan timnas sepak bola Indonesia di SEA Games 1991 pilihan Polosin saat itu juga didominasi oleh pemain-pemain muda berusia di bawah 23 tahun.
Nama-nama seperti Widodo C. Putro, Rocky Putiray, dan Aji Santoso adalah sebagian dari talenta muda yang dipanggil ke skuad timnas.
Sesudah di lapangan kita tidak ada yang namanya senior junior.
Tidak ada kamu manggil saya itu abang atau apa.
Manggil saya itu mau Peri, mau Robi, itu terserah gitu.
Semaunya kamu aja gitu.
Tapi tetap mereka yang muda-muda di luar lapangan itu tetap kembali lagi.
Kembali seperti manggil kita ya biasa seperti babang ya emas kan gitu.
Nah, kalau di lapangan mau apa ya terserah gitu.
Jadi tidak ada istilah kata itu senior junior di lapangan lagi.
Itulah yang kita punya waktu itu.
6 tahun berlalu dan hingga saat ini timnas sepak bola Indonesia belum mampu mengulangi prestasi membanggakan seperti yang diukir timnas Indonesia di SEA Games 1990. Miftahul Mardo.
Akankah penantian panjang ini akan berakhir di SEA Games 2017 di Malaysia?
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.